Kenapa tidak Anda membuat atau penulisan ini sudut pandang keluarga dari kakaknya Vina?
Karena ia yang jauh dalam keterangan pers juga ia memiliki keteguhan sikap.
Artikulasi yang baik, dan pada waktu itu dia ikut ke polisi. Karena pada saat Pada.
Kenapa harus dari Linda yang tidak Anda dapatkan izinnya?
Sebenarnya di sini kita berada di sepatunya keluarga sebenarnya.
Kita berada secara emosional di neneknya karena neneknya yang punya kedekatan emosional itu yang jauh lebih dekat gitu.
Sebenarnya lebih secara scene lebih banyak neneknya daripada scene Linda.
Almarhumah itu paling dekat dalam hidupnya sama neneknya.
Ibunya kan TKI kerja di Malaysia.
Semasa di Cirebon itu nginepnya sama neneknya.
Makanya saya prioritaskan bahwa pemainnya harus benar-benar bisa membawa emosi penonton.
Sedikit menanyakan soal Linda ini.
Saya melihat dari banyak keterangannya dia.
Dia merasa menjadi korban atas nama yang disebut tanpa izinnya dia.
Betul dia mengakui dia ada kerasukan.
Tapi tidak benar bahwa dia dekat dengan Vina.
Dan kemudian dia menjadi subjek yang dianggap ikut bertanggung jawab.
Tidak mau bicara, ikut menyembunyikan pelaku.
Itu makanya saya menanya kepada Anda, apakah yang Anda lakukan itu cukup etis?
Karena Anda menggunakan nama orang.
Dan kemudian nama itu adalah nama aslinya.
Sebagai bagian dari peran yang cukup sentral di film itu.
Anda tidak cukup punya sensitivitas tentang apa yang juga bisa terjadi pada Linda setelah pembuatan film ini.
Saya sih setelah ketemu keluarganya nggak ada masalah ya.
Linda tidak merasa menjadi korban.
Nggak tahu kalau bicara di media lain atau.
Dan suaminya juga ada, pamannya juga ada.
Anda akhirnya bisa menerima izin dari keluarganya?
Karena apa yang saya jelasin ke keluarganya dan keluarganya juga setuju.
Apa yang beredar di masyarakat yang viral itu, ya itu yang benar emang Linda.
Dalam awal film itu kan sudah ada disclaimer.
Bahwa ini adalah based on true story, ada kisah nyata.
Tidak menggunakan nama asli demi penghormatan pada korban.
Siapa korban yang Anda ingin hormati?
Anda langsung ketemu juga dengan ayahnya.
Dan kita menghormati dengan alasan bahwa tidak mau membuka luka lama.
Tentu kita sebagai PH harus respect.
Jadi boleh itu diceritakan.
Untuk membuat film tentang Vina ini boleh.
Tetapi jangan melibatkan anak saya, begitu.
Itu terjadi di luar negeri dan di mana-mana. I know, I know.
Karena kan sudut pandangnya yang tadi Pak Anggi bilang, sudut pandangnya kita ambil point of view Wina kan.
Jadi kita tidak membahas point of view.
Si pacarnya. Karena keluarga dari almarhum Eki ini tidak bersedia terlibat. Tidak bersedia.
Jadi sama sekali kita tidak sebut namanya, tidak ada pacar di dalam.
Tidak ada hubungan kenalan dengan pacaran.
Untuk Linda, Anda berani menggunakan nama aslinya.
Untuk Eki Anda tidak berani karena dia anak polisi.
Jadi untuk keluarga biasa Anda bisa bertindak bebas.
Tapi untuk anak polisi Anda takut.
Sebenarnya kan suaranya dia pun sudah digunakan untuk penyidikan.
Itu udah viral dari tahun 2016.
Dan nggak ada protes apa apa dari keluarga dan dari keluarganya juga.
Jadi kita asumsinya bahwa it's okay.
Toh di situ kan tidak ada korban.
Maksudnya Linda itu bukan korban, salah satu korban di situ.
Dan setelah ketemu pun.
Dari pihak Linda juga nggak ada masalah kan.
Hanya susah ditemukan untuk mendapatkan izinnya.
Saya yakin juga kalau ditemuin sebelum syuting kita bisa ketemu dia.
Ini pure technically, secara teknis Anda tidak bisa mendapatkan Linda dan keluarganya.
Pada saat udah tayang, kita udah ketemu gitu.
Dan mereka tidak keberatan karena mereka sendiri sadar bahwa video kesurupan itu ada di mana-mana.
Di seluruh social media kita lihat pasti ada.
Benar nggak waktu pembuatan film itu Anda sempat didatangi oleh pihak tertentu untuk menghentikan produksi film?
Ya, saya waktu itu ada di lokasi dan ada beberapa orang yang mengaku dari kepolisian, tapi nggak memakai baju polisi.
Datang menghentikan syuting dan meminta surat izin yang meminta semua data-data dan meminta skenario.
Kita nggak bisa kasih karena itu confidential.
Bahkan badan sensor film pun nggak berhak meminta itu gitu kan.
Dan kita takut terjadi intimidasi fisik.
Saya bilang ke Pak Produser, Pak Diraj, untuk membawa semua hard disk ke Jakarta immediately.
Langsung dari itu mobil langsung bawa semua hasil syuting kita ke Jakarta.
Baru kita take up ke Polres dan Polda.
Gitu. Jadi nggak tahu kita di Polsek atau Polres.
Kalau nggak salah sebelum itu juga ke rumahnya kakaknya Wina.
Dalam film itu ada scene rumah.
Kan kemudian Anda samarkan atau namanya Anda ubah jadi Zaki.
Kemudian digambarkan sebagai rumah yang.
Zaki yang sebagai korban yang anak polisi itu.
Itu juga Anda samarkan bahwa hubungannya itu bukan pacaran dengan pacaran lama.
Padahal faktanya mereka memang punya Sejarah. Berpacaran.
Ini juga termasuk bagian dari menghormati keluarga korban dari pihak.
Based on true story, film kisah nyata di mana-mana pasti nggak bisa kita buka as kisah nyata.
Film yang tayangan bioskop pasti ada beberapa bagian yang harus kita rubah, harus ada kita respect.
Dan untuk memenuhi plot hole itu kita hadirkan sosok Bang Zaki tadi gitu kan.
Nah, dia baru kenal di situ sebenarnya itu.
Cuma nggak sengaja nganter pulang aja.
Itu yang termasuk tidak ingin Anda disclose semuanya.
Itu dan institusi, instansi, semuanya kita samarkan kok. Keluarga.
Tetapi Anda pada saat menggambarkan Egy ini, dia berada di rumah yang bisa dibilang rumah baik, rumah bagus.
Dan kemudian ada plat yang kemudian terasosiasi dengan polisi.
Anda sampai pada alur bahwa pelaku utama ini adalah anak polisi atas dasar.
Rekaman suara kerasukan itu.
Jadi emang kita nggak bisa mendapatkan secara fakta.
Nah, itu baru kita dramatisasi sesuai dengan rekaman si Linda untuk kerasukan.
Tapi kita sebenarnya nggak pernah menyebutkan dia anak polisi gitu kan.
Atau nggak menggambarkan yang cuma ada situ ada mobil polisi, which is dengan nomor polisi, which is bisa siapa aja.
Dengan suara, karena suara kerasukan dan emang gosip yang pada saat 2016 itu semua orang juga bilang seperti itu.